jangan lupa like share dan subscribe ya
Menseknek, kepada Ketua DPR, direncanakan dijadwalkan pada hari Senin tanggal 28 November.
Sesuai dengan aturan yang ada, nanti secara teknis akan diatur lanjutan dari usulan surat tersebut.